Sejumlah lansia di Indramayu, Jawa Barat mengisi bulan Ramadan tahun ini dengan belajar membaca Al-Quran.
Para lansia tetap semangat meski banyak peserta lainnya lebih muda dari mereka.
Program yang diadakan di Taman Lansia ini diadakan di akhir pekan selama bulan Ramadan.
Selain program belajar membaca Al-Quran, program ini juga mengadakan tausiah di setiap pertemuannya.